Selain Indonesia, Uber juga diduga melakukan kecurangan di Malaysia, Tiongkok, dan Korea Selatan.
Demi memuluskan bisnisnya.
Tidak hanya dugaan suap, dugaan penyimpanan dokumen juga dilakukan Uber di India.
Kita lihat dugaan kasus Uber di Asia, ada sejumlah negara, memang ada 5 yang disoroti saat ini.
Yang pertama tentunya kita ke Indonesia dulu, dugaan suap polisi ini terkait dengan lokasi dari kantor Uber.
Yang tidak berada di zona bisnis.
Dugaan suap ini sampai sebenarnya didengar telinga Alan Jiang, yaitu mantan Managing Director Uber Indonesia.
Dan Jiang juga diduga, kembali ini diduga semuanya menyetujui suap ini dengan menandatangani laporan keuangan perusahaan.
Yang digambarkan sebagai upah keamanan lokal.
Dan pihak dari Polri sendiri ini masih akan terus menyelidiki dari dugaan suap polisi yang dilakukan oleh Uber di Indonesia.
Sementara di Malaysia, kita bergeser ke Malaysia, itu dugaan suap institusi ini Uber diduga.
Membuat kesepakatan tukar guling dengan institusi lokal.
Pada Agustus 2016, Uber menyumbang puluhan ribu dolar Amerika ke Malaysian Global Innovation and Creativity Center.
Namun di saat yang bersamaan Uber juga memperoleh investasi dari Badan Pengelola Pensiun Malaysia.
Dengan nilai juga yang tidak cukup kecil, 30 juta dolar Amerika.
Dan kurang dari setahun kemudian pemerintah Malaysia akhirnya meloloskan peraturan yang melegalkan.
Ride hailing di sana itu melegalkan Uber ataupun transportasi online di sana sehingga.
Kalau kita lihat urutannya cukup mencurigakan sehingga memang akhirnya sedang diusut juga untuk dugaan suap institusi di sana.
Dan juga dugaan suap institusi Uber ini juga terjadi diperkirakan, diduga di Korea Selatan dan juga di Tiongkok.
Namun masih dalam pembahasan yang ataupun masih dalam kajian yang lebih dalam lagi.
Sementara untuk di India, ini ada dugaan penyimpanan dokumen yang dilakukan di India.
Yaitu menjadi masalah mantan eksekutif Uber bernama Eric.
alexander berada dalam pengawasan

Karena pernah memegang dokumen rekam medik korban pemerkosaan di India.
Korban diperkosa ketika menumpang layanan mobil Uber di sana dan pelakunya juga adalah mitra pengemudi Uber sendiri.
Dan dokumen ini dipegang untuk agar isu ataupun juga agar kejadian pemerkosaan oleh mitra dari Uber ini tidak meluas.
Dan juga tidak memperburuk namanya sehingga akhirnya dugaan penyimpanan ini dilakukan oleh eksekutif di sana.
Sementara untuk di Indonesia sendiri, Uber sudah masuk.
sementara untuk di indonesia sendiri uber sudah masuk ke indonesia
masuk sejak agustus dua ribu empat belas dan tahun dua ribu tujuh belas uber sudah tersebar di tiga puluh kota di tujuh pulau di indonesia
Sehingga memang di hampir setiap pulau besar di tanah air ini sudah ada Ubernya.
Untuk di Jawa, Sumatera, Kalimantan, Sulawesi dan juga Bali dan juga pulau-pulau lainnya ini sudah ada Uber di sana.
Sementara untuk total perjalanan seluruh armada ini mencapai, ini tahun 2016 sudah mencapai 603 juta kilometer.
Memang hingga saat ini Uber.
Belum merilis sejumlah data seperti misalnya adalah mitra dari para sopirnya.
Kemudian juga berapa banyak keuntungan yang memang tidak pernah dirilis oleh Uber Indonesia sendiri.
Namun kalau kita lihat dari masuknya Uber di tahun 2014, kemudian juga masuknya transportasi online lainnya.
Seperti misalnya adalah Grab dan juga Gojek yang sebenarnya lebih muncul terlebih dahulu.
Uber ini masuk sebagai alat transportasi online yang mobil yang pertama.
Bisa dikatakan seperti itu karena.
Yang pertama Uber, baru diikuti oleh aplikasi lainnya.
Dan pada masuknya Uber ini juga tidak mulus karena memang menghadapi ataupun ada banyak perlawanan khususnya dari para taksi konvensional.
Yang mereka merasa bahwa marketnya mereka diambil karena memang Uber pada saat awal masuk ini memberikan harga ataupun juga tarif yang cukup murah.
Sehingga memang masuknya Uber pada saat awal di tahun 2014 itu juga memang tidak berjalan mulus.
Dan akhirnya pada tahun 2017 ini ada dugaan kembali.
Bahwa Uber menyuap polisi untuk bisa terus berkantor di lokasi yang sebenarnya tidak masuk ke dalam zona bisnis.